Di Pasar Baru Wergu Wetan Kudus, Jawa Tengah, harga beras menyentuh Rp12.000 per kilogram.
Bahkan di tingkat pengecer, harga beras tembus Rp13.000 per kilogram.
Padahal harga normal beras saat panen raya seperti saat ini biasanya berkisar Rp8.000 hingga Rp8.500 per kilogram.
Pedagang mengaku kenaikan harga beras sudah terjadi sejak Desember tahun lalu dan sekarang mereka kesulitan mendapatkan pasokan.
Kini banyak warga yang mengaku terpaksa mengurangi jumlah pembelian beras.
Selasa siang, harga beras di Pasar Gudang Tiga Raksa, Kabupaten
Tangerang, Banten terus mengalami kenaikan Rp500 hingga Rp1.000 per kilogram.
Tak hanya beras premium, kenaikan harga beras yang terjadi sejak sebulan terakhir ini juga membuat beras medium hingga beras kualitas rendah ikutan naik.
Naiknya harga beras membuat sebagian konsumen beralih membeli beras dengan kualitas rendah yang harganya lebih murah.
Ya, yang penting mah yang bisa dimakan aja lah kalau orang nggak mampu mah. Bu, harapannya Bu ke pemerintah seperti apa? Harapannya pemerintah menurunkan semua harga sembako.
Sementara itu, persediaan beras di sejumlah gudang milik Perum Bulog cabang Pekalongan, Jawa Tengah mulai menipis.
Tersisa 1.700 ton beras yang hanya mencukupi untuk kebutuhan satu bulan.
Stok paling sedikit dialami di gudang Bulog di Desa Cimohong, Bulakamba, Brebes.
Yakni hanya 110 ton beras dan diperkirakan hanya cukup untuk satu minggu ke depan.
Meski demikian, Perum Bulog Cabang Pekalongan mengklaim
Sanggup memenuhi kebutuhan beras di wilayah eks Karasidenan, Pekalongan.
Karena telah disetujui perintah logistik atau Perinlog menerima 7.000 ton beras impor dari Vietnam.
Stok di sini mungkin 110 ton, tapi di tempat lain masih banyak. Oh, masih Oke.
Tahap pertama kami disetujui Prinlog terima Vietnam 2000 ton.
Secara bersamaan datang 5.000 ton.
Jadi totalnya yang ada legalnya print lognya sudah 7.000 ton.
Akan selesai pada bulan Februari.
Khusus di wilayah Kabupaten Brebes,
Ketersediaan beras diperkirakan akan mulai meningkat pada Februari ini.
Karena banyak daerah yang akan memasuki panen padi.
Karenanya masyarakat diminta tidak khawatir, apalagi panik buying.
Tim Liputan CNN Indonesia.